Cewek paling muna sedunia.
Gara-gara dia, Pangeran sama Mel jadi berantem sampai mereka kecelakaan.
Awalnya sih sok kayak nggak suka gitu sama pangeran.
Ternyata diam-diam nikung dari belakang sampai Mel yang sekarang harus jadi korbannya.
Supaya harta mama semakin banyak.
Kenapa kamu bisa punya pikiran begitu?
Mengumpulkan harta sebanyak-banyaknya itu sekarang bukan jadi tujuan Mama.
Mama sekarang sadar.
Karena sebagai orang tua.
Kamu bukan semata-mata butuh harta mama.
Tapi butuh perhatian dan kasih sayang dari mama.
Harta itu gak ada artinya apa-apa.
Kalau mama cuma sendirian.
Mama gak ada kamu, gak bisa bersama kamu.
Mama udah jadi orang tua yang egois.
Mama gak tahu apa yang dibutuhkan kamu.
Semata-mata bukan harta.
Tapi kasih sayang dan perhatian mama.
Kamu butuh itu.
Dan sekarang mama sadar.
Dulu waktu mama ngelahirin kamu.
Mama dengar tangisan kamu untuk pertama kalinya.
Mama bahagia banget dengernya.
Pada saat itu mama berjanji pada diri mama sendiri.
Untuk merawat kamu.
Mengasihi kamu dengan segenap hati mama.
Kenyataannya sekarang kayak gini.
Itu semua salah Mama.
Ya.
Itu salah mama.
Mama menyesal sekarang.
Mama gak perlu minta maaf.
Meskipun kita nggak dekat.
Tapi aku.
Au.
Mama peduli.
Aku.
Mama berkorban buat aku.
Jadi kamu mau kan pulang ke rumah lagi?
Tinggal di rumah sama mama.
Mama ya.
Tapi nggak.
Mengerti.
Mengerti perasaan kamu.
Mama akan tungguin kamu.
Mama akan sabar ya.
Sampai kamu datang lagi ke mama.
Ke pelukan mama. Peluk mama sayang.
Kamu belum tidur, sayang?
Kamu pasti kepikiran pangeran ya.
Kenapa sih cerita ibu sayang?
Aku takut papanya Mel gak terima, Bu.
Dan pangeran jadi kenapa-napa.
Papanya Mel terkenal.
Bisa ngelakuin apa pun demi Mel.
Susah juga sih masalahnya, Put.
Kamu jauhin dulu pangeran.
Karena kita memang.
Harus sadar posisi kita, Put.
Kita tuh kan bukan orang kayak mereka.
Yang punya kuasa.
Dan bisa seenaknya aja.
Kamu balik lagi ya.
Fokus sama tujuan kamu yang awal.
Mikirin kuliah ya, sayang.
Jalur beasiswa tuh gak.
Kalau sampai kamu dikeluarin dari kampus.
Ibu gak mau kamu tuh jadi sedih.
Ngerasa semuanya itu sia-sia, Put.
pertanyaan yang terakhir
pertanyaan yang terakhir
pertanyaan yang terakhir
pertanyaan yang terakhir
Aku harus dengerin ibu.
Bu.
Karena aku juga gak mau semua perjuangan aku buat kuliah sia-sia.
Tapi tetap aja aku nggak bisa.
Tenang. Aku terus kepikiran.
Bata. Pak Remon?
Maaf, ada perlu apa?
Apa ya, Pak? Saya.
Maaf karena tiba-tiba muncul depan Ibu Nawang.
Pak Remon ada masalah ya?
Karena anak saya baru mengalami kecelakaan.
Saya ikut prihatin ya, Pak.
Mudah-mudahan anak Bapak cepat pulih seperti sedia kala, Pak.
Terima kasih, Bu Nawang.
Kalau saya tidak mengganggu Bu Nawang.
Pak Bu Nawang punya waktu untuk saya.
Karena jujur, saya tidak bisa menghadapi semuanya ini sendiri, Bu.
Tuh orangnya tuh. Panas kali kopinya yang kita omongin dari tadi.
Sok polos padahal mah.
iya emang munafik
Nggak nyangka gue, muka polos kayak dia, tega juga nusuk dari belakang.
Males banget nih cewek yang palsu kayak dia.
Kenapa semua orang jadi ngomongin gue?
Cewek paling muna sedunia.
Gara-gara dia, Pangeran sama Mel jadi berantem sampai mereka kecelakaan.
Awalnya sih sok kayak nggak suka gitu sama pangeran.
Ternyata diam-diam nikung dari belakang sampai Mel yang sekarang harus jadi korbannya.
Lo jangan sembarangan nuduh Putri.
Sembarangan nuduh. Yang gue omongin ini kayaknya kenyataan deh.
Apa yang terjadi sama Mel itu gak ada hubungannya sama Putri.
Satu kampus ini juga semua udah tahu kalau Putri itu cewek munafik.
Eh, ternyata di belakang lo suka juga kan?
Gue yakin lo juga ngerasain kok.
So kalian berdua gak usah berharap hidup kalian abis ini bakal tenang.
Karena gue yakin Om Raymond pasti akan bertindak.
Lo pikir gue takut sama ancaman lo?
Jangan pernah salahin Putri.
Aku